Ke informasi selanjutnya, Sekjen PKS Abu Bakar Al-Habsyi membuka peluang terbentuknya poros ketiga dalam pemilu 2024.
Karena menginginkan adanya tiga pasangan calon presiden dan wakil presiden yang bertarung untuk meminimalisir polarisasi.
Keinginan membentuk poros ketiga ini ditunjukkan PKS dengan menjalin komunikasi intensif dengan sejumlah partai politik. Salah satunya adalah PKB.
Meski tak terburu-buru menentukan pasangan dalam berkoalisi, Abu Bakar Al-Habsyi menyebutkan pentingnya poros ketiga dalam pemilu 2024.
Mengingat polarisasi yang terjadi akibat Pilpres 2019 lalu yang hanya menghadirkan dua pasangan calon presiden.
Karena itu, PKS berinisiatif untuk membuka kesempatan membentuk poros ketiga dengan partai mana pun.
Hal itu sesuai dengan kesimpulan milad ke-20 PKS lalu yang diakuinya sebagai momen cari jodoh bagi PKS.
Untuk menghadapi kontestasi.
Abu Bakar Al-Habsyi kemudian menyebut bahwa salah satu partai yang semakin mesra dengan PKS adalah Partai Kebangkitan Bangsa.
Gerbong Mohaimin Iskandar dinilai memiliki banyak kesamaan dengan PKS sehingga keduanya berpotensi membentuk poros baru untuk representasi umat.
Jadi kalau sekarang ada KIB, lantas siapa tahu nanti coba-coba.
PKS dan PKB membuat alur lagi baru. Supaya muncul ada dua. Sampai yang ketiga udah pasti golden ticket.
Jangan ditanya yang golden ticket ini. Nggak perlu penjelasan.
Pasti dia maju bersama siapa dan siapa, urusan beliau.
Kalau dia mau ajak PKS, PKS juga belum tentu nolak-nolak amat gitu.